Babi, babi kembali ke sini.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
Kebetulan lepas dari kandangnya.
Binatang mesti dikasih kandang yang kuat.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
Iya, Tuan. Terima kasih. Saya permisi, Tuan.
Sialan, kabur lagi tuh babi.
Mana sih dia?
amang ketangkeh tanpa ngasih
Maaf, maaf.
Iya. Bini udah mau.
Kelamaan sih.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
Ya gue ngantuk.
Wajar aja lagi.
Udah ditembak belum?
Nggak dapat apa-apa nih.
Ke mana aja si tuyul nih?
Buat tiup aja biar cepet pulang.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
Weh, ke mana aja sih lu?
Hah? Lama banget di dalam, ngapain aja lu?
Ternyata sasaran kita babi ngepet juga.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
Sekarang kita ke.